Sebuah video adu balap truk di jalur lintas selatan JLS Pacitan viral di dunia maya.
Mirisnya para pelaku balap liar truk ini masih di bawah umur.
Aksi dua truk yang menggelar aksi balap liar di jalur lintas selatan sungguh membuat resah.
Truk yang melaju ugal-ugalan tidak memperdulikan keselamatan pengguna jalan lain.
Tanpa pikir panjang, salah satu truk nekat mengambil jalur berlawanan arah dan nyaris menabrak sepeda motor.
Berdasarkan rekaman aksi balap liar yang beredar di media sosial,
Aparat Polres Pacitan langsung berhasil mengamankan kedua sopir truk.
Kedua sopir ternyata masih remaja berusia 16 tahun.
Keduanya mengaku menggelar balapan liar hanya sebagai hiburan.
Terkait adanya balapan liar sudah terjadi 4 kali pada malam tersebut.
Terus untuk pelaku sendiri sekarang di mana, Dan?
Untuk pelaku sendiri kita karena kemarin kita melihat untuk KTP dan identitas lainnya belum ada.
Karena masih anak-anak mungkin kita kembalikan ke orang tua.
Karena masih di bawah umur, kedua sopir truk balap liar ini dipulangkan sementara kendaraan truk ditahan.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.